Kamu lihat sungai itu? Di sungai itu saya nemuin kamu. Dari mana sungai itu?
Menemukan tempat asal-usul saya. Itu mustahil, Aditya. Kita nggak mungkin bisa. Kang, Saskia udah nelpon belum?
Masya Allah, Fatimah.
Rasanya sudah 100 kali nanyain soal telepon.
Belum ada yang telepon.
Kok Saskia belum nelpon ya?
Ibunya Aditya juga nggak nelpon.
Barangkali mereka sedang sibuk.
Bukan gitu, Kang.
Gak biasanya nih Saskia begini.
Biasanya tuh Saskia selalu nepatin janji, Kang.
Itu yang buat saya jadi khawatir.
Apalagi tetangga-tetangga udah pada nanya sama saya, Kang.
Sepertinya mereka nggak percaya.
Saya jadi khawatir, Kang.
Jangan mengkhawatirkan mereka.
Mereka kan orang-orang kurang kerjaan.
Suka ngomongin tentang orang lain yang tidak-tidak.
Akang mah bersyukur.
Allah membuat Akang buta.
Jadi Akang tidak perlu melihat yang tidak-tidak.
Apalagi memikirkan yang tidak-tidak.
Akang kalau bicara sama saya suka bijak.
Sudah azan zuhur, Kang.
Kita sholat jamaah yuk.
Itu lebih baik.
Ambil wudhu dulu ya, Kang.
Saya minta air.
Ini perintah dari Anita.
Saya minta air bukan untuk minum.
Saya janji saya nggak akan minum setetes pun.
Lalu untuk apa air itu?
Saya mau sholat.
Saya mau berwudu, Mbak.
Kamu pikir dengan alasan seperti itu,
Kamu bisa keluar dari sini.
Mbak, tolong beri saya air untuk wudhu, Mbak.
Tapi kalau Mbak nggak mau ngasih juga nggak apa-apa.
Saya bisa bertayamum.
Oke, tapi hanya untuk berwudu.

Nih, air.
Makasih. Di.

Aku masih berpikir, siapa ya wanita yang bicara di telepon sama aku semalam?
Aku kan terbaring semalaman sakit di sini, Yang. Aku nggak tahu.
Ya, tapi dia mengaku bernama Latifah.
Sayang, apa sebelumnya kamu sudah pernah kenal sama Latifah?
Enggak, aku nggak kenal dia, aku nggak pernah ketemu sama dia, aku nggak tahu, Yang.
Please, jangan menyembunyikan apa pun dari aku.
Aku gak nyembunyiin apa-apa dari kamu. Percaya dong.
Ya, tapi kenapa kemarin kamu pingsan?
Ya, Kak, ya karena aku nggak suka orang asing itu nelfon-nelfon ke kamu dan nakut-nakutin aku.
Keadaan kamu sudah semakin baik.
Tapi kaki kanan kamu tetap harus mendapatkan perawatan yang intensif dari dokter ahli.
Udah lama saya dikurung di dalam kamar terus.
Boleh saya jalan-jalan?
Izinin Aditya keluar ya.
Kasian kan dia di rumah terus.
Tapi kan kakinya belum sembuh benar, Nadia.
Ya kan naik mobil, Om, nggak jalan kaki.
Kalau memang mau kamu gitu, Om bisa berbuat apa?
Itu kakek saya.
Nadia pamit pergi dulu ya, Kek.
Sepertinya kakek kamu gak suka saya di sini.
Biasanya kakek nggak kayak gitu.
Mungkin saya rasa dia kaget aja kali ngeliat kamu keluar.
Kakek itu orangnya baik banget.
Kamu tahu kan anak-anak?
Kalau ngeliat orang baru,
Dia harus beradaptasi dulu.
Udah siap semuanya?
Mobilnya udah kamu siapin?
Sekarang udah di depan.
Yuk kita berangkat.
Chris, aku cuma pergi sebentar.
Titip kakek ya.
Kamu lihat sungai itu?
Di sungai itu saya nemuin kamu.
Dari mana sungai itu?
Kita pasti bisa menemukan tempat asal usul saya.
Itu mustahil, Aditya.
Berarti kamu sudah tahu.
Andai saja kamu tahu bagaimana rasanya kehilangan ingatan itu.
Kamu tidak tahu siapa diri kamu.
Kamu tidak tahu teman-teman kamu.
Itu sangat menyiksa.
Kamu udah menyelamatkan nyawa saya.
Kamu adalah seorang dokter.
Waktu itu.
Kota kecil. Saat

Tapi di
yang sangat menarik ada di selanjutnya
Saya menyelamatkan kamu.
Sebenarnya setelah saya sadar,
Saya pengen banget ngucapin terima kasih sama kamu.
Tapi sayangnya kita nggak pernah ketemu.
Saya nggak tahu.
Mungkin ini takdir dari Allah.
Allah mengirim kamu untuk menolong saya.
Izinkan saya membalas budi dengan cara merawat kamu.